Memasuki Ramadan, harga daging sapi mulai merangkak naik.
Sebagai langkah antisipasi, pemerintah Provinsi DKI Jakarta
Menggelar pasar murah di sejumlah pasar tradisional.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta kembali menggelar pasar murah.
Di sejumlah pasar tradisional.
Pasar murah ini menjual berbagai komoditas.
Seperti daging sapi, daging ayam, dan beras.
Meningkatnya permintaan membuat harga daging sapi.
Di sejumlah pasar mencapai Rp150.000 per kilogram.
Sementara itu di Sumenep, Madura, harga daging terus naik.
Harga daging ayam mengalami kenaikan hingga Rp6.000 per kilogram.
Pada awal Ramadan, harga daging ayam potong berkisar Rp30.000 per kilogram.
Tetapi kini naik menjadi Rp36.000 per kilogram.
Adapun kenaikan harga daging sapi.
Mencapai Rp10.000 per kilogram.
110, 115. Sekarang? 120.
Tren kenaikan harga pada komoditas favorit ini.
Diperkirakan akan terus berlangsung hingga Idul Fitri.